Pernah tabrakan beruntun?
Alhamdulillah saya juga belum pernah.
Tapi kalau sial beruntun, udah.
Ngisi bensin.
Saya mau numpang buang air besar.
Kalau saya bergerak.
Malah nanti keluar.
Udah di ujung ya?
jangan dikeluarin di bajaj saya ya
Saya ya.
Iya.
pak b turning
Nggak?
Bisa.
Yang nyala lampu merah.
Gak bisa lebih ngebut, Bang.
Lebih ngebut lagi dong.
Tapi bajainya harus diganti dulu sama mobil balap.
Biar aja jalan lagi.
Daripada isi perut saya keburu keluar di sini.
Bayar dulu ongkosnya.
Udah gak tahan.
Barusan ngajak kenalan bukan?
Bukan, saya mau ke Jalan Fatmawati.
Oh, kirain ngajak kenalan.
Kalau lagi mules, bayarnya sekarang aja.
Nggak ada uang pas.
Saya nggak ada kembalian.
Terus gimana dong?
Sial beruntun, udah. Sial kamu.
Nggak sempet bayar. Buru-buru, gara-gara mau buang air besar. Ketiga, penumpang yang lainnya nggak bayar juga.
Gara-gara saya nggak punya uang kembalian.
Keempat, penumpang yang lainnya lagi nggak bayar juga.
Tapi yang ini mah wajar.
Pas mau jalan, bajai saya mogok kehabisan bensin.
Terus dia turun lagi cari bajai lain.
Mudah-mudahan aja enggak.
Sehabis nabrak kucing, bangkainya dikemanain?
Sial Akang yang pertama itu bukan waktu nabrak kucing, Kang.
Maksudnya nabrak kucing bukan sial?
Bukan, tapi itu yang bikin Akang sial.
Kata orang, kalau kita nabrak kucing sampai mati, bangkainya harus dikubur.
Kalau enggak, kita akan sial terus-terusan, Kang.
Jadi harus saya kubur bangkai kucing itu.
Udah saya tinggal.
Kalau enggak, Akang akan
importantly akang atau enggak akan sial terus